Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan kekerasan yang dialami oleh etnis Uighur di Provinsi Xinjiang, Tiongkok harus dilihat dari dua sisi.
Menurut Kalla, harus dibedakan antara perlakuan diskriminatif dan kemungkinan adanya radikalisme di wilayah tersebut.
Jadi kita akan melihat dulu, karena itu berbeda kasus di Myanmar, Rohingya ini berbeda.
Kalau apa yang kita lihat secara nyata itu, tapi pemerintah sangat prihatin, concern akan itu sudah dinyatakan kepada pemerintah Cina, Tiongkok.
Dan untuk memerintahkan. Tapi perlu juga dicatat ya, bahwa kita harus membedakan antara perlakuan diskriminatif.
Kalau terjadi dengan kemungkinan adanya radikalisme juga.
Karena ke Indonesia pun radikalisme atau teror yang datang dari Uighur itu ikut membantu Santoso di Poso.
Ya, ada 12 orang yang ikut perang di Poso, orang Uighur.